Momen libur panjang akhir pekan kali ini tentu banyak dinantikan oleh masyarakat.
Bahaya COVID-19 yang masih mengintai tak menyurutkan niat warga ibu kota berwisata.
Salah satunya ke Taman Mini Indonesia Indah di kawasan Jakarta Timur.
Banyak pengunjung yang membawa serta anak-anak mereka untuk menghabiskan akhir pekan di TMII.
Sama keluarga dengan anak istri.
Pertama kami memilih tempat yang di outdoor dan mungkin nggak terlalu ramai.
Jadi potensi tertularnya mungkin agak bisa diminimalkan.
Kedua, kita pakai masker dan menyiapkan hand sanitizer.
Ada sih sedikit, cuma kan ya kita mah jaga-jaga aja lah dari rumah.
Ya ngasih ini aja, ngasih pengertian ke anak-anak.
Direktur Utama TMII, Tanri Balilamo menyebut terjadi penambahan jumlah pengunjung pada momen libur panjang Tahun Baru Islam kali ini.
Pada masa PSBB transisi ini, jumlah pengunjung pada akhir pekan mencapai
8 hingga 10 ribu orang, sedangkan pada hari biasa hanya 2 sampai 3 ribu orang.
Untuk tetap menekan potensi penyebaran COVID-19, pihak pengelola juga memastikan protokol kesehatan dipatuhi.
Sifatnya kami teguran ya, kami teguran kalau mereka masuk ke tempat salah satu wahana.
Ini kita siapkan masker, mereka bisa beli di situ.
Jadi umumnya mereka yang kita tegur ini umumnya adalah anak-anak ya.
Yang mereka belum terlalu sadar tentang protokol kesehatan.
Tetapi kalau mereka yang dewasa relatif ya, mereka sudah sadar untuk menggunakan masker.
Di sisi lain, aktivitas warga yang berlibur saat pandemi tetap harus diwaspadai.
Epidemiolog Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia, Iwan Aryawan mengingatkan.
Mobilitas warga yang tinggi dan kerumunan di lokasi wisata saat libur panjang seperti ini.
Berpotensi meningkatkan penularan COVID-19.
Apalagi saat ini, wabah COVID-19 di ibu kota belum terkendali karena indeks reproduksi efektifnya masih berada di
Kisaran 1,09 sampai 1,9.
Betul, jadi kalau liburan itu biasanya akan meningkatkan resiko untuk penularan ya.
Karena kan banyak orang berkumpul di satu tempat ya, banyak orang berkumpul di satu tempat.
Nah, itu resiko penularannya naik kan.
Kita juga tahu sekarang kan pelaksanaan protokol kesehatan belum terlalu baik ya.
Ancaman COVID-19 masih di depan mata.
Petugas pun terus mengimbau warga agar
Menerapkan protokol kesehatan demi mencegah potensi munculnya klaster baru di lokasi wisata. Miladia Rahma, Probokus Hartoyo, Jakarta.